Dulu, Pak, tahun 90-an itu gelap gulita, Pak. Terus rumah kan dinding. Semuanya gelap gulita kalau malam itu.
Tidak ada apa-apa itu, Pak, cuman lampu minyak tanah itu kecil. Ya sering kena tiup angin, sering mati.
Gimana itu gelap gulita lah. Kita punya keinginan itu bagaimana rumah saya bisa menerangi kayak di.
Kota maksudnya. Ya hasratan 'alal ibad ma ya'tihim mir rasulin.
Suatu malam pada 1990-an, anak-anak desa sibuk belajar, mempersiapkan diri menyambut masa depan.
Di bawah temaram lilin dan lampu teplok, mereka menjalani malam. Demi cita-cita, mereka pasang mata.
Meskipun hanya diterangi.
Desa Andung Biru.
Kecamatan Tiri.
Probolinggo.
desa andung biru
1990-an belum terjangkau.

Main ke situ.
Waktu hari Lebaran.
Kok ada listrik?
Ya, ada pembangkit ini tenaga.
Bekas zaman Belanda gitu.
Boleh saya lihat, Pak De? Oh, boleh, boleh.
Ternyata saya cek itu betul.
Kecil besar kayak itu, Pak.
Air lewat, tetapi lewat di atas, Pak.
Boleh lihat ke dalam, boleh lihat-lihat transmisinya.
Terus saya punya pandangan sampai rumah.
Di rumah saya.
Banyak sumber mata air gitu.
Bisa banyak dikali.
Sebetulnya kita harus buat seperti itu.
Rasid adalah petani biasa.
Tidak pernah terpikir oleh warga.
Kebutuhan listrik desa terpenuhi.
Berkat tangan dinginnya.
Ia melakukan eksperimen.
Yang oleh beberapa warga.
Disebut ide gila.
Saya gini, Pak Rasid.
Tidak, tidak mungkin jadi setrum.
Mana ada air menjadi setrum.
Gini saya ke Pak Rasid.
Mungkin otaknya sudah miring Pak Rasid itu.
Gini saya ke Pak Rasid.
Masyarakat Desa Andung Biru.
Menyebut kincir air ini.
Rashid mulai mencoba menciptakan energi listrik.
Dengan memanfaatkan aliran air sungai.
Uang 3,5 juta rupiah.
Ia keluarkan dari tabungannya.
Di belakang kita ini.
Adalah mesin kincir air.
Pertama buatan Pak Rasid.
Menentukan lokasi kincir air ini berada, Pak?
Bikin lokasi di sini.
Karena di sini potensial.
Ada jatuhan sekitar 3 sampai 4 meter.
Lah ada terjunan.
Kalau model Belanda dulu, Pak, kan.
Airnya ada lewat tas.
Saya model lewat bawah, Pak.
Kenapa? Tenaganya lebih bagus.
Dulu saya ngerintis tahun punya.
92.
lah sembilan puluh tiga garab

Bulan 12, bulan 3.
Listrik yang dihasilkan dari kincir air ini.
Awalnya sekadar untuk konsumsi keluarga.
Menarik minat warga.
Meskipun masih berupa eksperimen.
Banyak tetangga berharap.
Rumah mereka bisa terang benderang.
Seperti rumah keluarga Rashid. Nah, sejak kapan ketika permintaan sudah semakin banyak,
Dirasa tidak mencukupi.
Dia banyak permintaan, Mbak.
Overload, Pak, karena.
Dipakai 30 udah turunnya malam.
kita punya keinginan tahun sembilan puluh sembilan
99 saya beli bekas, Pak, mikrohidro.
Beli bekas second buatan.
Nexa, Pak, itu buatan tahun 90-an.
Karena bekas, Pak.
Menciptakan energi listrik.
Membawa perubahan bagi keluarganya.
Listrik yang awalnya hanya berguna.
Untuk penerangan rumah tangga.
Berkembang menjadi penunjang usaha.
Selain itu, Rashid memanfaatkan listriknya.
Untuk menghibur warga.
Setelah itu, Pak.
Saya beli TV ngutang, Pak, TV besar.
Terus ngutang kulkas.
Yang jual es itu, Pak.
Untuk rame-rame jual di.
Jalan-jalan itu banyak orang beli itu, Pak.
Setelah punya TV.
Rumahnya saya kecil taruh di luar.
Parasit itu ganggu aja.
Kenapa kok ganggu, Pak?
Karena sawahnya orang hancur, udah jadi sungai.
Cara memanfaatkan sungai untuk menggerakkan kincir.
Oleh beberapa warga dinilai mengubah pergerakan air dari hulu.
Namun ia beralasan air yang dimanfaatkan tidak sedikit pun mengganggu irigasi yang ada.
Sebetulnya saya sangat membantu ke petani.
Selain menerangkan rumah tangga, itu airnya bisa dimanfaatkan untuk sawah-sawah.
Kalau ini kekurangan air, dari mana nanti bisa panen padi?
Nggak ada, Pak Kadis.
Akhirnya diam Pak Kades, pikir ya ntar dulu.
Nanti saya cek. Setelah cek, saya dipanggil lagi.
Gimana Pak Kades?
Enggak, yang betul Pak Rasid.
Hingga 1999, belum semua warga Anung Biru mendapat aliran listrik.
Minimnya daya yang dihasilkan kincir air.
Membuat permintaan yang membludak tak dapat dilayani.
Perusahaan listrik negara perlahan mulai menjangkau desa terpencil.
Di kawasan pegunungan Iyang Argopuro ini.
Itu listrik baru masuk di Kecamatan Tiris, Pak.
Lihat video orang teres ke sini, Pak, mau lihat video, video kaset besar itu, Pak.
Jangankan itu desa saya, kecamatan pun baru 97 masuk listrik itu.
masuk di andung biru tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan pak
Pak itu. 97.
seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh itu listrik baru masuk di kecamatan tiris pak seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh
Jangankan itu desa saya, kecamatan pun baru 97 masuk listrik itu.
Masuk dek Jadung Biru tahun 99.
Meningkatnya permintaan listrik semakin menebalkan jiwa sosial pria kelahiran 1969 ini.
Bukannya menciptakan ladang bisnis, Rashid justru memacu diri untuk berderma.
Ia seakan tak tega melihat desanya terbelakang.
Tak berapa lama, ia membeli alat baru, yakni turbin mikrohidro.
Sebagai petani, Rashid mengandalkan pemasukan hanya dari hasil panen.
Bergantung pada jenis tanaman, pendapatan Rashid dari bertani hanyalah rata rata.
Namun ia pandai menabung.
Rasa penasaran akan teknologi kelistrikan.
Membuatnya rela merogoh kocek demi mainan seharga puluhan juta rupiah pada saat itu.
Pak Rasid itu bodoh.

Udah masuk desa Adung Biru, kenapa kok masih bangun turbin yang baru kapasitas lebih besar?
Alasnya apa, Pak?
Alasan saya itu untuk dusun kita.
Karena ini listrik baru masuk ke desa, baru masuk.
Belum perkembangan ke dusun belum.
Mungkin setahun, 2 tahun, 3 tahun belum tentu masuk.
Lah, mending saya tuh bikin karena ada potensi.
Sementara masyarakat ya pakai listrik saya.
Kalau PLN masuk enggak masalah pindah.
Ternyata itu masyarakat sangat setuju yang kita bangun itu.
Sebuah truk yang biasa digunakan untuk mengangkut hasil pertanian.
Ia jual 65 juta rupiah.
Ditambah tabungan 5 juta rupiah.
Sebuah generator yang dapat menghasilkan daya 40 kW pun tiba di desa.
Tidak berhenti di situ.
rashid menjual lima juta rupiah
Lagi satu unit mobil bak terbuka untuk membiayai pembangunan rumah generator.
Total biaya yang sudah dikeluarkan pada masa itu lebih dari 100 juta rupiah.
Jika dinilai dengan kurs saat ini, berdasarkan hitungannya,
Ia telah mengeluarkan modal lebih dari 500 juta rupiah.
Inilah angka fantastis bagi petani kecil yang hanya mengenalkan panen cabai dan kopi.
Namun tekad yang berisiko tentu mendapat tentangan.
Situasi dilematis biasanya datang dari orang terdekat.
Siapa lagi kalau bukan istrinya?
Ya, saya itu yang komplain, Pak, sama Bapak Rasid.
Bilang, jangan kekincir semuanya dulu, Pak.
Itu kan anaknya sudah besar, gimana.
Biar Bu, kasihan tetangga.
Tetangga itu kan tidak ada lampu.
Terus PLN tidak masuk gitu.
Bilang, biar Bu.
Katanya nanti kan ada punya rezeki sendiri anak-anak.
Ya alhamdulillah gitu.
Kalau tetangga banyak komplain.
Sekali layar terkembang, pantang surut ke belakang.
Pepatah ini sepertinya berlaku bagi ayah dua anak itu.
Niat tulus dan perhitungannya yang matang.
Membuka jalan bagi warga desa yang menantikan.
Tersambungnya jaringan listrik.
Setelah berhasil mengaliri listrik 400 rumah dengan mesin terbaru.
Informasi tentang kesuksesan Rashid menjalankan pembangkit listrik tenaga mikrohidro ini.
Tersebar keluar desa.
Sebuah perusahaan tertarik membantu memberi mesin baru.
Kini dua turbin berkapasitas sama bersanding.
Untuk menghasilkan daya dua kali lipat dari sebelumnya.
Tambahan daya 40 kW pun diarahkan untuk menerangi desa yang ada di balik bukit.
Tambahan daya ini membuat Rashid sanggup melayani 600 keluarga.
Yang tersebar bukan hanya di desanya.
Tetapi juga di beberapa desa lain di kecamatan berbeda.
Desa tersebut adalah Desa Anumbiru dan Tiris di Kecamatan Tiris,
Serta desa Sumberduren dan Roto di Kecamatan Krucil.
Inilah desa terpencil yang jauh dari jangkauan listrik negara.
dari kota krucil
dan ke kota krucil
Untuk distribusi, saat ini Rashid telah menggunakan kabel jenis baru.
Setelah terjadinya peristiwa yang menyebabkan seekor sapi milik warga mati tersengat listrik.
Ia mengganti semua kabel dengan model yang terbungkus karet.
Terobosan ini dipilih selain demi keamanan untuk menghindari gugatan.
Tidak semua jaringan kabel menggunakan tiang besi sebagai penyangga. Ia masih.
Memanfaatkan beberapa bambu dan pohon sebagai sangkutan benang tembaga ini.
Satu bentangan bisa memiliki panjang hingga 3 km.
Nah, di desa Bapak ini kan di pinggir-pinggir jalan ini banyak pohon ya Pak ya.
Yang Bapak manfaatkan sebagai katakanlah tiang listrik gitu.
Nah, proses pemanfaatannya itu apakah memang dulu sekedar memanfaatkan pohon itu?
Atau karena memang belum ada tiang listrik yang Bapak pakai untuk menyalurkan jaringan listrik, Pak?
Betul sekali. Kenapa itu di tepi-tepi jalan ada kayu?
Kita manfaatkan sementara untuk.
Numpang ke kayu itu, dicangkingkan ke kayu dulu.
Kenapa? Karena persediaan jaga itu kita belum begitu memadai, Pak, itu.
Lah, kenapa kok parasit ditaruh di kayu atau di bambu?
Ya, karena sementara cagak belum.
Nah, nanti satu persatu kita ganti.
Ini sampai ke barat itu cakap mulai dari pembangkit ada, Pak.
Saya ganti besi mungkin karena faktor dari dana, kekurangan apa itu.
Sementara saya numpang ke kayu.
Saya sangat terima kasih pada kayu.
Saya sementara itu pakai kayu itu, Pak.
Tapi mulai saya garap, Pak, satu bulan dapat dua atau tiga cagak besi itu, Pak.
Itu persediaan jaga itu.
Tidak takut ketika pohon itu rubuh akan merusak jaringan kabel ini, Pak?
Takut sebetulnya, Pak.
Tapi saya cuma dicadolkan aja.
Cuman dicadolkan aja pakai kabel karena rubuh.
Candolannya itu putus maksud saya itu, Pak.
mengelola dan merawat kayu
Mengelola dan merawat turbin merupakan syarat penting stabilnya pasokan listrik.
Sedikit saja mesin ini mengalami gangguan, maka daya dan voltase akan turun dengan sendirinya.
Listrik menjadi tidak konstan dan Rashid akan menerima komplain dari pelanggan.
Untuk mengatasi masalah itu, Rashid kini tidak sendiri.
Ia mulai mempekerjakan karyawan.
Warga desa ia karyakan untuk menjalankan tugas masing-masing.
dua orang bertugas sebagainya
Dicek.
Dua orang bertugas sebagai operator mesin dan jaringan.
Dua orang mengecek meteran.
Dan dua orang yang lain menjaga debit air sungai.
Rashid kini juga mempersiapkan Roni menjadi penerusnya.
Anak pertama dari dua bersaudara ini mulai ia didik.
Untuk menguasai masalah yang sering muncul dalam merawat turbin.
Mas Roni, yang diharapkan oleh Pak Rasid untuk meneruskan pengelolaan permasalahan kelistrikan di desa ini.
Tentunya punya banyak PR nih ya.
Termasuk salah satunya mengelola bagaimana air bisa mengalir ke turbin yang ada di bawah sana.
Benar-benar harus sehari tiap hari dikontrol ya.
Nggak bisa seminggu, nggak bisa katakanlah 2 minggu gitu?
Gak bisa, Pak. Harus setiap hari harus dikontrol.
Para operator gak barengan keluar ya Bang, gak barengan keluar selalu terkontrol.
Kalau seandainya berbarengan keluar.
Ya pas ada banjir atau hujan, ya udah pasti akan mati gitu, Pak.
Karena zamannya sekarang kan ngikuti alur itu, Pak.
Tidak zaman kedahuluan.
Ya, yang kuno tetap kita respon, tapi yang sekarang kan zamannya maju, Pak.
Rencana kita yang untuk yang pelosok-pelosok enggak.
Jangkau internet, mudah-mudahan bisa, Pak. Gitu. Desa Andung Biru berada di Kecamatan Tiris, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur. Leluhur warganya berasal dari suku Madura. Turun-temurun mereka mendiami kawasan sejuk di ketinggian lebih dari 700 meter di atas permukaan laut itu. Desa Andung Biru berpenduduk sekitar 6.000 jiwa. Mayoritas warga bertani dan beternak. Sebagai desa agraris, Desa Andung Biru kaya akan potensi alam. Berada sedikit
Cerita tentang kejayaan Majapahit bisa dilihat pada candi yang berdiri di kejauhan.
Keindahan desa dengan pemandangan menyejukkan mata ini.
Sayangnya belum didukung infrastruktur jalan yang layak.
Kontur desa yang berbukit bukit inilah.
Sepertinya yang dijadikan alasan negara menunda mengalirkan listrik bagi warganya.
Listrik negara memang sudah menjangkau desa yang menaungi 7 dusun ini.
Namun menurut warga, listrik PLN sering tidak stabil.
Bahkan pada malam hari sering terjadi pemadaman.
Di sinilah peran listrik tenaga.
Mikrohidro rintisan Rashid mendapat tempat di hati masyarakat.
Ketersediaan air sungai Pekalen yang berlimpah.
Membuat listriknya tak pernah padam.
Keunggulan lain, listrik yang dijual Rashid jauh lebih murah dibanding listrik negara.
Rashid mematok harga per kilowatt hour atau kwh Rp600.
Tarif ini jauh lebih murah daripada tarif PLN.
Untuk golongan rendah rumah tangga non subsidi.
Sekitar Rp1.400 per kwh.
Rashid juga menerapkan metode pembayaran fleksibel.
Baginya, apa pun alat tukar selain uang bisa diterima seperti hewan unggas ini.
Juga menerima buah buahan hasil kebun.
Meskipun mematok biaya, untuk golongan tertentu ia tidak menarik bayaran.
Sekolah, masjid, dan masyarakat di bawah garis kemiskinan ia gratiskan.
Sementara itu, pengaturan tarif ditetapkan setelah melihat pola pemakaiannya tanpa batas.
Pada 2013, Rashid mulai memasang alat ukur KWH meter.
Mulai saat itu, tanpa KWH meter, warga tidak bisa memanfaatkan listriknya.
Pak Rasid, banyak komen.
Kok yang nyala punya Pak Guru?
Punya Pak Rasid, dia punya sendiri kok dalam.
Saya tidak ingkar janji, saya bilang tidak pandang bulu, siapa pun aja.
Apalagi orang. Saya pun tidak pasang KWH meter, tidak boleh ada lampu.
Pak Rasid itu disiplin banget.
Iya, memang kedisiplinan harus.
Biar ke depan itu langkahnya dulu lebih bagus lah gitu.
Untuk menghindari pencurian listrik, Rashid punya strategi.
Jika ada warga yang menggelar hajatan misalnya, ia akan meloloskan arus tanpa meteran.
Warga bisa memakai berapapun daya listrik hingga acara selesai.
Perjuangan Rashid membuahkan hasil.
Kini ia tinggal menunggu modal kembali.
Layaknya pengusaha kecil.
Masih segar ingatannya saat ia bercerita tentang kecelakaan demi mewujudkan harapan.
Ya, dua keadaan genting pernah ia alami.
Pada 1993, saat kincir air baru saja dioperasikan, ia tertimpa musibah.
Akibat tersangkut mesin, kedua tangannya terluka parah.
Kejadian kedua berselang 10 tahun kemudian.
Setelah turbin mikrohidro beroperasi.
Giliran kaki kanannya cedera jauh lebih parah.
Waktu kincir nyala, Pak, tepat habis Lebaran, Pak, 2 hari.
Saya ngecek kan dia pakai metal, Pak, enggak pakai kelahar.
Jadi medal itu pakai oli bekas.
Lah, oli bekasnya itu kan habis.
Ya saya tambahi, Pak, oli bekas itu, Pak.
Tambahi ke tempatnya itu.
Ternyata baju Yaya di belakang itu kecedol baut.
Yang muter itu, Pak.
Jadi ditarik, Pak, diputer, Pak.
Akhirnya saya ini sampai hancur, Pak, ini.
Dua itu, Pak.
3 bulan saya tidak bisa makan sendiri.
Harus disuapi kan tidak bisa ngangkat, Pak.
Seakan-akan katanya orang patah, tidak patah.
Dagingnya itu putus, Pak, tinggal tulangnya itu.
Musibah ini tentu membuat sang istri khawatir akan keselamatan Rashid.
Jangan diteruskan, Pak.
Itu sebetulnya memperjuangkan.
Enggak, Pak, soalnya anaknya masih kecil.
Siapa yang mencari nafkah nanti keadaan sampean gini?
Bilang gitu saya, Pak.
Cerita pilu mengenai kecelakaan, sikap warga yang menentang.
Dan hambatan yang datang.
Tak pernah mematahkan semangat lelaki yang tak lulus sekolah menengah kejuruan itu.
Ia cuma berharap desanya tidak lagi terbelakang.
Rashid memiliki total tiga turbin mikrohidro.
Sumbangan terakhir baru saja datang.
Total daya yang dapat dihasilkan tiga mesin ini lebih dari 100 ribu watt.
Rashid pun mulai mengatur rencana supaya energi yang tercipta tidak terbuang sia sia.
Karena siang hari listrik saya kan tidak dipakai sampai puluhan ribu.
Kenapa itu tidak dimanfaatkan bikin home industry kelas menengah ke bawah maksud saya.
Kayaknya itu buat bengkel ngelas.
Bikin teralis, terus bikin keripik, Pak, itu, Pak.
Untuk nyelih tepung jagung kan bisa itu sebetulnya, maunya ke sana.
Kenapa kok tidak lanjut, Pak Rasid?
Ya tergantung modalnya, saya modal dari mana, itu kan harus agak besar modalnya maksud saya itu.
Begitulah mimpi Rashid, petani penerang dalam gulita.
Satu pekerjaan rumahnya kini adalah regenerasi.
Ia berkeinginan Roni dapat meneruskan usaha.
Supaya tetap dapat memberi manfaat bagi desanya.
Sih jujur ya Pak, saya juga pengen sih Pak, pengen kerja di luar.
Nambah wawasan, nambah temen.
Saya pengen sih kerja di luar.
Setelah saya pikir-pikir, kalau saya kerja di luar,
Terus saya kapan belajarnya tentang energi di sini?
Umur itu gak ada yang tahu, Pak.
Tambah lama kita tambah tua.
Papa saya tambah lama tambah tua.
Andai kata, kalau andai kata saya tidak bisa menjalankan kayak gini.
Terus siapa yang akan menjalankan?
Warga berharap Desa Andung Biru semakin maju.
Masalah tidak adanya sinyal telepon seluler diharapkan bisa diselesaikan tahun ini.
Kebutuhan akses internet pun tidak bisa ditawar lagi.
Rashid bahkan berjanji akan menyediakan suplai daya bagi operator telekomunikasi berapapun jumlahnya.
Karena zamannya sekarang kan mengikuti alur itu, Pak.
Tidak zaman kedahuluan.
Ya, yang kuno tetap kita respon, tapi yang sekarang kan zamannya maju, Pak.
Semuanya ya pakai internet, pakai apa itu. Mudah-mudahan itu ke depan itu, Pak.
Rencana kita yang untuk yang pelosok-pelosok tidak dicangkau internet, mudah-mudahan bisa, Pak.
terima kasih pak
Itulah Muhammad Rashid, pria lugu dari desa Andung Biru yang selalu tulus membantu.